Ternyata dapat dimanfaatkan menjadi bahan pembuatan topeng seperti yang satu ini.
Jadi selalu dadakan seperti yang Mbak Tia duga ya.